Dimungkinkan masih ada benda-benda serupa yang bisa.

Serupa yang bisa menjadi ledakan-ledakan yang sifatnya susulan ataupun secondary daripada ledakan.
Dari analisis di Jibom ini kemungkinan kok bisa terjadi ledakan seperti itu karena apa?
Sementara kami belum bisa menyimpulkan karena proses daripada PPI di istilah kami.
Ataupun identifikasi, investigasi sedang berjalan.
Nanti setelah selesai kita melaksanakan tahapan daripada investigasi.
Nanti hasilnya, kesimpulannya akan kita sampaikan kepada teman-teman media.
Berarti ada dugaan ini meledak saat meracik gitu.
Sementara kami belum bisa menyimpulkan ya.
Belum bisa menyimpulkan karena anggota kami belum bisa memberikan hasil-hasil daripada penyelidikan.
Kemudian investigasi maupun identifikasi.